Dalam sehari, warung yang sudah berjualan sejak 15 tahun lalu ini bisa menghabiskan 30 ikat daun pakis dan 200 ketupat.
Kemudian pada tanggal Kongres Wayang tahun.
Karena ini menjadi sumber inspirasi kehidupan kita.
Solo.
Apalagi banyak pesan moral terkandung dalam setiap pentas pagelaran wayang yang dimainkan.